Warga beramai-ramai membawa ember dan drum untuk menampung air bersih yang diberikan oleh petugas BPBD Kabupaten Lumajang. Warga menyatakan sudah mengalami krisis air bersih sejak 2 bulan terakhir.
Jika tidak ada bantuan, warga terpaksa menggunakan air sungai untuk kebutuhan sehari-hari.
Warga pun merasa terbantu dengan adanya pasokan air bersih dari petugas Badan Penanggulangan Bencana Daerah.
Berdasarkan catatan BPBD Kabupaten Lumajang, ada 17 desa di 6 kecamatan di Lumajang yang mengalami krisis air bersih.
Pihaknya menerjunkan 3 unit mobil tangki berkapasitas 5.000 liter untuk menyalurkan air ke 17 desa yang mengalami krisis air.
Pak, kalau sudah habis ini gimana, Pak? Untuk kebutuhan air warga, Pak? Ya, kalau sudah habis ke sungai. Jauh, Pak, sungainya, Pak? Jauh, jauh, jauh. Jadi gini Mas, jadi untuk BPBD dalam masalah kekeringan kita sudah berupaya dropping. Kita punya tiga armada tangki air yang kapasitas satu tangki itu 5.000 liter.
Jadi setiap hari itu ada satu tangki 5.000 liter, tiap hari itu 5 rit.
Rit berarti ada 15 rit tiap hari untuk pengiriman di 17 desa di 6 kecamatan.
Dengan upaya itu kita berusaha maksimal untuk.
Atasi memang ada daerah-daerah yang menghendaki, ada desa-desa yang menghendaki tiap hari minta dikirim.
Masih mengenai krisis air bersih, warga di Dusun Gelagah Selang, Desa Papungan, Kecamatan Pitu Ngawi, Jawa Timur,
Sejak sebulan terakhir juga kesulitan untuk memperoleh air bersih.
Warga terpaksa mencari sumber air dari dua mata air sendang dan aliran sungai yang keruh.
Akibat sumur milik warga sudah mengering.
Untuk menuju lokasi, warga harus menempuh perjalanan berkilo-kilometer menyusuri hutan.
Sebagian warga harus rela antre hingga berjam-jam karena banyaknya warga yang berburu air.
Air sendang sudah mau habis, jadi masyarakat sini sama khawatir, nggak ada persiapan air, nggak ada.
Kadang ambil di sungai pakai belian itu yang ada wedi-wedi pasir itu di dukiri itu.
Tapi dikuras, sudah diambil airnya.
Tapi air sendang sempat sampai mau habis nggak, Bu? Pernah nggak habis?
Pernah berjam-jam menunggu.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian Raharjo akan kami lanjutkan.